Membuang sampah sembarangan bukanlah hal yang harus dibiasakan.
Kamis kemarin, seorang pria tertangkap kamera membuang sampah di sungai.
Parahnya, ia membuang sampah tepat di depan petugas tim unit pelaksana kebersihan Badan Air DKI Jakarta.
Yang tengah membersihkan sampah.
Peristiwa ini terjadi di Kali Krukut Bawah, Kebun Dalam, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Aksi pelaku diunggah melalui akun resmi UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta Rabu lalu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.